Pembukaan pertemuan Trade Investment and Industry Working Group Presidensi G20.
Rabu siang berlangsung di Solo.
Pertemuan dibuka oleh Menteri Perindustrian Agus Gumiwang Kartasasmita secara virtual.
Pertemuan digelar untuk mencapai satu misi bersama.
Yakni kerjasama menghadapi situasi sulit akibat pandemi COVID-19.
Kita mengambil satu kerjasama ya, menyikapi dinamika-dinamika dan persoalan-persoalan yang kita hadapi saat ini.
Mulai dari isu kesehatan, ya, kemudian dari isu digitalisasi.
Kemudian juga salah satunya mengenai energi transisi, transisi energi berkelanjutan.
Di bidang kesehatan, setiap negara diharapkan.
Bisa memperoleh akses yang sama dalam mendapatkan berbagai kebutuhan kesehatan.
Dalam bidang industri, negara G20 didorong untuk menggunakan teknologi.
Agar bisa bersaing menghadapi tantangan zaman.
Selain itu, dibahas pula masalah investasi yang harus menyesuaikan kondisi lingkungan.
Anggota G20 dan organisasi internasional bisa punya satu kesepahaman.
Dalam menyikapi kondisi pandemi ini.
Dalam rangka pemulihan.
Kami sudah punya hasil kajiannya mengenai bagaimana industri yang sudah mengadopsi teknologi.
Yang berkaitan dengan industri 4.0 itu punya resiliensi yang lebih tinggi.
Acara G20 akan berakhir Kamis dan ditutup dengan jamuan makan malam.
Royal Dinner di Pura Mangkunegaran Solo.
Akan dilakukan rolling city tour ke sejumlah tempat wisata.
Dan pusat kerajinan wayang dan batik di kota Solo. Sriartono, Solo, Jawa.